Kebetulan bu dokter datang.
Saya lagi tidak enak badan.
Aduh, Pak Ustadz, maaf.
Kalau misalnya Pak Ustadz lagi nggak enak badan.
Pak Ustadz nanti datang aja ya ke klinik.
Soalnya sekarang saya lagi nggak bawa peralatan buat periksa.
Oh iya, sepertinya tidak usah.
Kalau sudah ketemu bu dokter penyakitnya.
Boleh minta sumbangan cinta?
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Kang Aceh udah gak ke sini lagi.
Ya nggak mungkin atuh cantik.
Gak mungkin Akang teh gak ke warung ini lagi.
Kan belahan hati Akang ada di sini.
Saya mah tahu.
Kang Aceng kan jarang ke sini karena udah ada Ica sama Popon.
Akang nggak kenal atau cantik. Ah.
Kang Aceh mah kebiasaan.
Pura-pura gak tahu.
Itu Kang Aceng, Popon yang kerja di taman bacaan sama Bu Guru Yola.
Oh, yang itu.
Ya ampun, eta mah gak ada pengaruhnya buat Kang Aceng.
Kecantikan kamu teh belum ada yang ngalahin di Ciraos.
Kamu tuh paling cantik.
Belum ada yang bisa gantiin kamu di hati Akang.
Tuh kan gombal mulu.
Jujur dari dalam hati.
Kamu tuh gak percaya.
kamu tuh yang paling manis

kamu tuh yang paling manis
ini bukan yang gak cintanya
Tapi Akang jalan dulu sebentar nya.
Tapi balik lagi nanti ke sini pasti.
Dadah, Kang Aceng.
Timunnya udah langsung kamu masak, Kum.
Makanya lama di dalam.
gak ada yang masak
gak ada yang masak
Biasa.
gak ada yang masak
gak ada yang masak
Kamu kenapa?
gak ada yang masak
kamu kenapa sih
Dari tadi pagi muka kamu cemberut terus.
Kamu berantem lagi sama Pebri.
Gak bosen apa kamu berantem sama anak?
Atuh kum, Febri diajak berantem terus.
Pebri itu anak perempuan, Kum.
Memangnya dia mau kamu jadiin petinju?
Kamu ajak berantem terus.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Tadi Aceng ke sini nggak?
Iya, Kang, tapi udah pergi lagi.
Ke mana, ke rumah aku?
Kayaknya sih enggak.
Arahnya mah ke taman bacaan.
Kebetulan bu dokter datang.
Saya lagi tidak enak badan.
Aduh, Pak Ustadz, maaf.
Kalau misalnya Pak Ustadz lagi nggak enak badan.
Pak Ustadz nanti datang aja ya ke klinik.
Soalnya sekarang saya lagi nggak bawa peralatan buat periksa.
Sepertinya tidak usah.
Kalau sudah ketemu bu dokter penyakitnya pergi sendiri.
Nah, iya. Makasih, Pak Ustadz.
Ada yang bisa saya bantu?
Jadi gini, Pak Ustadz.
Saya mau membicarakan masalah Pak Tatang.
Saya sudah mengingatkan dia.
Sebelum dia mengambil kredit motor.
Bahwa hal seperti ini.
Tadi.
Dia tidak mampu bayar cicilan.
Akhirnya motornya ditarik leasing.
Dan dia bisa.
Tidak ada yang bisa.
Kecuali dirinya sendiri.
Dan dia harus ikhlas.
Tapi Pak Ustadz,
Saya bukan mau membicarakan masalah Pak Tatangnya.
Tapi ini masalah Andra, Pak Ustadz.
Harus ada yang bisa merawat Andra.
Lagi kondisi Pak Tatang seperti ini.
Apa Pak Tatang itu punya keluarga?
Yang bisa dihubungi untuk bisa menjaga Andra, Pak Ustadz?
Tatang punya adik.
Istrinya juga punya beberapa adik.
Apa mereka itu bisa dimintai tolong?
Untuk bisa mengurus dan merawat Andra, Pak Ustadz?
Nanti saya suruh Hansip.
Untuk menjemput adiknya kemari.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ini Hansip pada ke mana?
Dini hari belum pada datang.
Ya udah Pak Ustadz.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Takut ada pasien di klinik.
Ya, nanti mudah-mudahan.
Keluarganya Pak Tatang bisa cepat datang.
Supaya Andra bisa ada yang jagain.
Akan saya suruh Hansip untuk segera menjemputnya.
Makan gizinya bagaimana, Bu Dokter?
Insya Allah, Pak Ustadz.
Hari Senin udah bisa kita mulai.
Nanti kalau misalnya Pak Ustadz masih meriang.
Atau nggak enak badan?
Pak Ustadz langsung aja datang ke klinik.
Ya biasalah.
Saya sakit kalau sudah ketemu Bu Dokter.
Makanya dokter sering-sering jenguk saya ke sini.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Assalamualaikum, Bu Dokter. Waalaikumsalam. Mari, Pak. Mari, Bu Dokter. Cari.
Pusing.
Jangan sampai di.
Adiknya Tatang, suruh dia ke sini untuk menjaga Andra. Siap, Ustadz RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Jangan tinggalkan kantor ini. Kalau kamu tinggalkan, kamu tidak dapat THR.
Dapat THR ya, Pak Ustadz RW? Lihat saja nanti, tergantung kerja kalian. Siap, Pak Ustadz RW.
Siapa yang menyuruh kamu kerja di sini?
Kenapa kamu disuruh kerja di sini?
Pak Kades teh lagi nyari orang buat ngurusin taman bacaan.
Ya Popon daftar, terus diterima.
Dites apa aja waktu mendaftar?
Enggak, Popon mah gak dites apa-apa.
Nggak ada sama sekali.
Nggak ada psikotes, wawancara, atau tes keahlian?
Kamu jangan pura-pura nggak tahu, Pon.
Popon mah memang nggak tahu, Pak.
Awas, kalau kamu ketahuan bohong,
Saya akan selalu mengawasi kamu.
Masa papa sendirian yang makan?
Dari dulu papa pengen banget makan bareng sama cucu.
Cucu tidak mau ya makan hasil keringat papa.
Ini teh halal, Neng.
Papa tidak mungkin ngasih kamu makanan yang haram.
Temenin papa makan.